Yang bekerja sama dengan 262 perbankan.
Yang setahu saya itu masih Pefindo ya.
Apakah penilaian ini tepat untuk menilai semua pelamar pekerjaan?
Saya ke beberapa daerah, ada satu daerah dibangun terminal aksesnya buruk.
Tapi gue melihat.
Dengan badan segede itu lu dimarahin sama Yuda, cuy.
Jadi ya mungkin Dewa dan Rans sih yang mungkin yang masih kalau ngomongin fans.
Lo nih berarti. Oke.
Misalnya penggunaan minuman keras.